Pegawai negeri sipil di Sumedang, Jawa Barat kedapatan berbelanja pada jam kerja.
Ya, mereka terjaring razia gerakan disiplin nasional yang dilakukan Satuan Polisi Pamong Praja.
Jelang Lebaran, Satuan Polisi Pamong Praja Sumedang, Jawa Barat mendapati puluhan pegawai negeri sipil bolos saat jam kerja masih berlangsung.
Kebanyakan dari mereka tengah asik berbelanja di pasar dan swalayan yang ada di Sumedang.
Kondisi ini ditunjang dengan telah turunnya gaji ke-14 yang banyak ditunggu para PNS.
Satpol PP langsung memberikan surat teguran kepada para PNS yang membolos ini.
Para PNS juga didata dan mengikuti pembinaan.
Satpol PP akan melakukan razia ini setiap hari karena
Bukan kali ini saja PNS tidak berada di kantor pada jam kerja.
Yanuar Aditya, Sumedang.